Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menanggapi polemik terkait seragam dinas DKI Jakarta yang dikenakannya saat menghadiri rapat koordinasi Partai Gerindra Rabu lalu.
Anies mengatakan pemakaian seragam gubernur tidak melanggar aturan.